Seorang ibu terpisah dari bayi yang baru dilahirkannya.
Saat goncangan gempa terjadi di Tuban, Jawa Timur.
Sang ibu berhasil dievakuasi ke luar rumah sakit.
Sementara bayinya yang baru berusia beberapa jam.
Masih dirawat di ruang bayi.
Rasa cemas dan kepanikan sempat menggelayut.
Di hati Nur Aini, seorang ibu yang baru melahirkan.
Ketika gempa terjadi Jumat sore.
Betapa tidak, Nur Aini yang bersalin di Rumah Sakit.
Unair Surabaya harus terpisah sementara dengan bayinya.
Ia masih berada di ruang operasi.
Sementara sang bayi berada di ruangan bayi yang terpisah.
Nur Aini berhasil dievakuasi ke luar rumah sakit.
Selain panik karena goncangan gempa,
Nur Aini juga panik karena tidak tahu.
Apakah bayinya yang baru berusia beberapa jam
Ia dan suami dilarang masuk.
Karena khawatir terjadi gempa susulan.
Nur Aini baru bisa bertemu bayinya setelah gempa mereda.
Dan pasien dibawa kembali masuk.
Ketika itu, suster membawa bayinya.
Dan menyerahkannya kembali pada sang ibu.
Kejadian evakuasi ke bawah gimana tadi? Dibawa sama suster lewat itu. Mbaknya sendiri.
Sempat.
Berapa waktu itu posisinya? Lantai 5.
Waktu gempa itu langsung melarikan diri seperti apa?
Ini kan nggak bisa turun.
Terus anak di ruang bayi.
Waktu itu sempat kepikiran adik bayi ini enggak waktu?
Istri juga kan di ruang operasi nggak tahu.
Kan jauh itu apa tempatnya itu ruangnya.
Kini, Nur Aini dan bayinya dirawat sementara di ruang lobi.
Pasien rumah sakit baru akan dikembalikan ke ruang rawat setelah kondisi dipastikan aman.
Mahendra Triginanjar, Kompas TV, Surabaya, Jawa Timur.